Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ratu Nabila.
Musim kemarau berkepanjangan mengakibatkan warga di Desa Sayung, Kabupaten Demak semakin kesulitan mendapatkan air bersih.
Warga terpaksa memanfaatkan sisa air dari embung yang keruh untuk kebutuhan sehari-hari.
Saat ini embung yang berada di Dukuh Lengkong, Desa Sayung, Kabupaten Demak, menjadi satu-satunya sumber air yang dimanfaatkan warga.
Untuk mendapatkan air dari embung secara bergotong royong, warga berjalan hampir 2 kilometer.
Pengambilan air dari embung pun dilakukan secara estafet yang kemudian dimasukkan ke dalam jerigen dan digunakan untuk masak serta mandi.
Sedangkan untuk memasak, warga membeli air bersih seharga Rp3.000.
Sementara Kepala Desa Sayung Munawir.
Mengatakan hingga kini belum ada satupun bantuan air bersih dari pemerintah Kabupaten Demak.
Melonjaknya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat berdampak pada naiknya harga komoditas impor seperti kedelai.
Hal ini membuat pengusaha tahu memutar otak untuk tetap mendapatkan keuntungan.
Harga kedelai meningkat dari Rp700.000 per kuintal menjadi Rp800.000 per kuintal.
Pengusaha rumahan pembuat tahu pun memilih untuk mengecilkan ukuran tahu yang mereka buat dibandingkan menaikkan harga jual tahu yang mereka produksi.
Hal ini dilakukan untuk menjaga agar masyarakat tidak terbebani dengan kenaikan harga tahu.
Dengan meningkatnya harga kacang kedelai ini, para pengusaha rumahan pembuat tahu berharap agar pemerintah segera bisa menstabilkan harga-harga kebutuhan pokok.
Terutama kedelai yang menjadi bahan baku pembuat tahu.
Yang paling bagus Mas ya, yang super 75. Kemarin sempat sampai 7.
Sampai rumah 800 sudah sama, Mas. Oh gitu. Ya, sampai.
Untuk mengantisipasi kenaikan ini sendiri bagaimana sih Pak sebagai pelaku usaha ini?
Kita paling bisa mengecilkan gentuk itu.
Tadinya umpama 5 cm jadi 4 cm.
Tiga setengah senti gitu. Kalau untuk dinaikkan harga tahunya tidak bisa, Mas.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Aldi Hawa.
Akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.